Sejak dimulai pada minggu ketiga Februari hingga awal April 2020.
Baru 1,73 juta lansia yang telah menerima vaksinasi dosis pertama.
Angka ini baru sekitar 8,2% dari target vaksinasi lansia.
Yakni sebanyak 21,6 juta orang.
Vaksinolog Dirga Sakti Rambe mengungkapkan,
Vaksinasi lansia sangat penting karena saat ini di Indonesia
Meski kasus COVID-19 pada lansia hanya 12% dari keseluruhan kasus.
Kematian lansia akibat COVID-19 mencapai 50%.
Kasus COVID itu terjadi pada lansia, hanya 12%. Tetapi 50% kematian akibat COVID itu terjadi pada lansia.
Sehingga proporsinya besar sekali. 1 dari 3 pasien COVID yang dirawat di rumah sakit itu
Lansia. Satu dari tiga pasien COVID yang meninggal di rumah sakit itu lansia. Nah, sehingga di seluruh negara itu sama, prioritas vaksinasi itu adalah pada lansia.
Selain membuka layanan sentra vaksinasi di puskesmas dan sarana publik lain,
Pemerintah juga bekerja sama dengan berbagai pihak.
Untuk menjaring lebih banyak lansia bisa ikut vaksinasi.
Tapi ternyata kita masih membutuhkan uluran dari teman-teman.
Dari pihak swasta ya.
Terutama misalnya kita bekerja sama dengan berbagai organisasi masyarakat.
Atau kemudian juga dari alumni-alumni ya.
Perguruan tinggi seperti itu.
Dan juga dengan asosiasi telemedicine contohnya.
Ataupun juga pihak swasta lainnya seperti yang kita lakukan dengan bekerja sama.
Dengan beberapa perusahaan transportasi publik ya.
Seperti ojek online ataupun juga taksi online ya seperti itu.
Nah, harapannya selain tadi memudahkan para lansia untuk mengakses tempat-tempat layanan vaksinasi.
Yang kedua juga adalah tentunya memastikan tadi ya.
Bahwa lansia tadi betul-betul tidak perlu menunggu antri terlalu lama.
Petugas juga mengimbau setiap daerah menggerakkan semua petugas.
Mulai dari camat hingga tingkat kepala RT untuk melakukan sosialisasi.
Dan mengajak lansia agar segera mendapatkan vaksinasi.